Sebuah bangunan bengkel yang ada di pinggir aliran Sungai Citarik
Di Desa Tegak Manggung, Kecamatan Cimanggung, Sumedang, Jawa Barat.
Terseret derasnya aliran sungai pada Minggu sore.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Namun hanyutnya peralatan bengkel dan ratusan onderdil kendaraan bermotor.
Membuat pemilik bangunan merugi hingga puluhan juta rupiah. Cuma spare part motor, itu bukan rumah, tapi spare part motor, alat bengkel, cuma alat bengkel doang gitu. Kerugiannya berapa itu? Di total keseluruhan saya
Curah hujan di wilayah Sumedang berintensitas tinggi sejak satu pekan terakhir.
Akibatnya, Sungai Citarik mengalami pasang surut.
Hingga kerap menyebabkan banjir di Kecamatan Cimanggung.
Di beberapa titik di bantaran sungai.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.